Calon Presiden petahana Joko Widodo angkat bicara.
Perihal kritikan pelibatan cucunya dalam pencalonannya kembali sebagai presiden.
Jokowi menyebut merupakan hal yang wajar jika ia dekat dengan sang cucu.
Ini disampaikan Jokowi Rabu pagi saat melakukan kunjungan kerja di Muara Gembong, Bekasi.
Tidak hanya itu, Jokowi justru mempertanyakan mengapa ia tidak boleh bermain.
Dan muncul di media bersama keluarganya.
Ia pun mengaku dekat dengan sang cucu dan anak sama seperti keluarga lainnya.
Jokowi menegaskan ia tidak pernah mengajak sang cucu untuk ikut terlibat dalam forum kampanye.
Seperti diketahui, Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi mengeritik pelibatan cucu pertama Jokowi.
Yakni Jan Ethes Srinarendra dalam menaikkan elektabilitas Jokowi Ma'ruf.
Sebab aturan perundangan melarang pelibatan anak dalam kampanye politik.
Ajak jalan-jalan di kebun raya, nggak boleh. Nggak boleh kita sekeluarga bareng-bareng diminta media TV untuk diwawancari, nggak boleh. Enggak lah, itu.
Sebetulnya ya kita ini ya keluarga yang wajar-wajar saja.
Dekat dengan cucu, dekat dengan anak.
Biasa-biasa saja, normal-normal saja seperti keluarga-keluarga yang lain.
Masa nggak boleh?